Hingga kini perang yang melibatkan militer Israel dengan kelompok Hamas belum menunjukkan sinyal mereda.
Di jalur Gaza, warga setempat berlarian menyelamatkan diri saat Israel terus menggempur wilayah itu.
Belasan warga di Remal Gaza pada Selasa terpaksa meninggalkan rumah mereka setelah digempur Israel.
Sampai saat ini gempuran Israel belum mereda.
Selain menyebabkan rumah warga rusak, serangan Israel juga dilaporkan telah menghancurkan 7 masjid di jalur Gaza sejak Sabtu.
Sementara sampai Selasa pagi, korban jiwa dari kedua sisi baik Palestina maupun Israel sudah melampaui 1.500 orang.
Kementerian Kesehatan Palestina mencatat sedikitnya 687 warga Palestina tewas.
Dan saluran TV Israel melaporkan jumlah korban jiwa serangan Hamas di Israel mencapai 900 orang.